Pada masa angkutan Lebaran kali ini ada beberapa fasilitas baru yang bisa dinikmati oleh penumpang.
Health ticket kepada penumpang kereta api jarak jauh, dan yang terbaru kami memberikan health ticket itu disebut masker yang jenisnya itu KN95.
Ini mengikuti saran dari Kementerian Kesehatan, kami juga membagikan buku mewarnai kepada penumpang yang anak usia 10 tahun ke bawah yang sedang dalam perjalanan.
Para penumpang yang memilih berangkat pada Selasa sore dari Stasiun Gubeng, Surabaya sudah mulai libur dan ingin menghindari kerumunan serta kehabisan tiket.
Saya nunggu anak libur, jadi biar nggak dua kali kerjaan ya, jadi satu kali pulang sekalian.
Tujuannya Jogja karena memang orang tua aslinya Magelang.
Lebih nyaman, maksudnya bisa istirahat ya, apalagi puasa kayak gini kan kalau misalnya waktunya berbuka kita juga bisa pesan makanan di kereta.
Saya mudiknya ke Jogja. Kenapa milih mudik hari ini? Ya karena biar nggak kehabisan tiket juga, biar nggak terlalu banyak orang juga kan, Mbak.
PT KAI Daop 8 Surabaya memprediksi puncak keberangkatan akan terjadi pada 29 April, yaitu mencapai 17.000 orang penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.